Babak perdelapan final cabang sepak bola Pekan Olahraga Nasional berlangsung panas.
Di mana laga antara Sulawesi Selatan melawan Bangka Belitung.
Sempat diwarnai keributan antar pemain.
Pertandingan antara kesebelasan Sulawesi Selatan melawan Bangka Belitung.
Berlangsung dengan tempo tinggi.
Memasuki menit ke-14, tim Bangka Belitung diganjar penalti.
Dan Adi Setiawan menyarangkan gol untuk Sulawesi Selatan.
Oleh pemain.
Namun Bangka Belitung bisa membalas.
Saling serang masih terjadi hingga Sulawesi Selatan bisa membobol gawang.
Dan menutup babak pertama dengan skor 2.
2-1. Saling serang juga terjadi pada babak kedua hingga skor menjadi 3 sama.
Menjelang menit akhir, terjadi kericuan antar pemain.
Wasit terpaksa mengganjar kartu kuning untuk dua pemain Sulawesi Selatan.
Dan Bangka Belitung.
berserah di sulawesi selatan

Akhirnya berhasil memetik kemenangan dengan skor 4-3.
Kekalahan ini membuat tim Bangka Belitung harus angkat koper dari PON 19 Jawa Barat.